Udah lewat, sekarang bukan Monday deui, Kamis hari ini mah ya.
Pamali korban cinta.
Hari gini korban cinta mah burik.
Nggak pakai ya, janji.
Rumah sakit jiwa mah sudah penuh ayeuna mah banyak impresi.
Waduh, cepet banget nih cacing kremes.
Oke bener dah, kadang-kadang pinter juga loh.
Gimana duitnya udah dapet apa bagaimana? Langsung aja transfer ke tante atau cash.
Aja apa? Ketemu kita di mana?
Sebelumnya maaf nih, Tante.
Mayan gak mau lagi, Tante.
Lah kok nggak mau, Entu? Bujukin kan.
Udah, Tante, Ian udah berusaha buat bujukin emak.
Malah Ian udah bilang kalau 20 juta itu keuntungan emak.
Mayan tetep gak mau, Tante.
Ya elah, buset itu ya pala batu apa bagaimana itu emaknya lu?
Aduh, tuh.
Jadi begini aja deh tuh ya.
Seandainya apabila entu nggak bisa bujukin emaknya entu untuk balikin duitnya tante ya.
Sekian, terima kasih. Oke, bye aja sama Meli dah ya.
Udah begitu aja dah.
Yaudah deh, Tante.
Itu urusan tante sama Meli aja deh.
Ian cuma bisa pasrah.
Dan Ian yakin kok jodoh itu urusan Allah.
Gak ada yang bisa menghalangi jodoh tante, meskipun itu tante.
Ya elah, tahu apa sih itu masalah jodoh?
Ya elah, tuh.
Tunggu dulu. Entuk.
Entu jangan ditutup, entu. Lah.
Ya elah, bagaimana ini?
Begini amat sih ah.
Hah, kerjaan udah beres.
Gak tahu mau ngapain.
Biasanya kalau udah bete kayak gini enaknya itu shopping.
Kalau males jalan kayak gue sekarang ini lebih enak online shop.
Punya teman gue sendiri.
Atau gue pengen.
Pengen lihat fashion terupdate sih.
Dengan ntar fashion gue lebih oke.
Dan kekinian banget.
Gue gak mau liat.
Misi Bu Adriana.
Ini saya ada CD presentasi dari PT SAS buat meeting besok.
Kata Pak Bey, Bu Andriana suruh mempelajarinya dulu.
Oke, terima kasih ya, Ayu.
Ya, sama-sama, Bu.
Makasih ya, Bu. Iya.
Gak peduli itu CD.
Luar kepala gue juga udah bisa gue hafal itu semuanya.
Kok bisa bisanya Reva seenak jidat sekarang?
Ketemu sama Boy.
Terus ngambil iklan bareng.
Berduaan sama Boy.
Kalau gue pisah sama Be lama-lama.
Yang ada Reva semakin hari.
Semakin lama semakin dekat dengan Boy.
Dan Mas B merelakan Reva untuk pacaran sama Boy.
Ini nggak boleh terjadi.
Blebeb pisan suasana hatinya si Bella.
Tidak bisa didiamkan ini mah, bahaya.
Dangerous atuh, bisa depresi lama-lama.
Gelo nih anak, anak satu-satunya lagi.
Kumaha ieu teh?
Aya curut geuningan, aya curut.
Gak mungkin ada juga tikus di rumah kita.
Aya, aya barusan.
Tuh agak pincang.
Pasti mama trauma kan gara-gara waktu itu di tempat kumuh itu mama yang ngeliat tikus.
Jangan-jangan gitu nya.
Kaget aja deh.
Lelenya tikus barusan.
Mana tikusnya tuh mana, Mami? Gak ada.
Gak.
Ada ya?
Berarti bener cuman Parno aja kepikiran tempat kumuh eta.
Ngelamun deui bagusan.
Mikirin si Mondi deui.
Udah tuh udah.
Mau pijetin tah.
Jangan dipikirin si Mondi.
Sekarang bukan Monday deui.
Hari gini korban cinta mah.
Rumah sakit jiwa mah sudah penuh.
Ayeuna mah banyak impresi.
hah rev harus tau ini kayaknya

sekarang aku mau

Wa.

Cantik, kamu tahu.

Tante udah ngeliat loh iklan kamu sama si Boy, keren banget, cocok banget.
Dan kamu harus tahu, itu udah tayang di beberapa media cetak dan elektronik.
Oh ya? Wah, aku jadi penasaran deh, Tante.
Lah serius dong. Makanya kamu harus lihat.
Oh, gini aja, atau nanti tante WA kamu, tante screenshot aja buat kamu, ya kan?
Reva sayang, Tante mau ngucapin terima kasih buat kamu.
Karena kamu udah bersedia jadi model iklan bersama Boy.
Ih tante, harusnya aku yang makasih.
Karena gara-gara tante aku bisa punya kesempatan sehebat ini.
Aduh Reva, kamu tuh so sweet banget. Tante tuh makin sayang sama kamu.
Oh ya Reva, tante juga kepengen deh ngucapin terima kasih sama papinya kamu.
Karena bagaimanapun juga, karena izin dari papimu, kamu tuh bisa foto bareng si Boy.
Tapi kira-kira papinya Reva mau gak ya ketemu sama tante?
Gawat, kalau Tante Marisa tahu papi itu suami Adriana, aduh, ribet banget ya pasti.
Tante maaf ya, bukannya aku gak mau, tapi aku takutnya papi masih belum bisa nerima tante deh.
Oh gitu ya. Ya udah deh, nggak apa-apa. Eh, tunggu dulu. Tapi gimana kalau gini aja?

Gimana kalau tante minta nomor telepon papinya kamu? Tante ngucapin terima kasihnya lewat telepon aja, ya kan?
Mau kan kamu kasih nomor telepon papi?
Yaudah Tante, nanti aku WhatsAppin ya ke Tante nomornya.
Yes, asik. Ya udah kalau gitu terima kasih ya sayangnya.
Hei, tunggu. Reva, kamu jangan lupa, kamu harus lihat iklan itu ya.
Iya sayang, makasih ya. Bye.
Semoga gak jadi masalah deh.
Dah, telepon papinya Reva.
Terima kasih dan mudah-mudahan kerjasama kita berjalan lancar.
Ayo tolong diantarin ke depan. Silakan, Pak.